Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat tidak hadir dalam rapat pleno penetapan calon gubernur dan wakil gubernur DKI hari ini.
Ahok Jarot diwakili oleh Ketua Tim Pemenangan Prasetyo Edi Marsudi.
Menurut Prasetyo, Ahok berhalangan hadir karena ia masih sedang bertugas sebagai gubernur dan baru mulai cuti kampanye tanggal 28 Oktober mendatang.
Selain itu, Ahok hari ini juga tengah menyelesaikan kasus dugaan penistaan agama di Bareskrim Polri.
Karena beliau belum mengambil cuti, cutinya tanggal 28 Oktober 2000.
Pak Basuki juga hari ini sedang dalam mengklarifikasi permasalahan yang sekarang ini sedang ramai, yaitu masalah Al-Maidah.
Yang diperiksa di Bareskrim.
Ahok sendiri pada Senin pagi tadi datang ke
Bareskrim Polri untuk memberikan klarifikasi atas dugaan pelecehan ayat Al-Quran saat melakukan kunjungan kerja di Kepulauan Seribu beberapa waktu lalu.
Tidak benar saya ada menyinggung ulama.
Nggak mungkin saya menyinggung ulama.
Saya juga tidak mungkin menista Al-Quran.
Apalagi saya sebagai seorang politisi kan.
Saya mau ikut calon gubernur.
Kalau saya memusuhi umat Islam, memusuhi menghina Al-Quran, atau itu mana mungkin saya bisa dapat suara.